Saat ini saya sudah berada di Jakarta International E-Prix Circuit yang berada di kawasan Ancol, Jakarta Utara.
Di mana Jakarta akan menjadi tuan rumah balapan Formula E seri ke-9 di musim tahun 2022 ini.
Dan kalau di belakang saya bisa dilihat sudah ada grandstand yang berjajar di sana.
Itu artinya sudah hampir dekat dengan proses penyelesaian.
Tapi masih ada banyak pekerjaan yang harus diselesaikan mengingat masih banyak pekerja yang ada di sana.
Jakarta resmi ditunjuk sebagai tuan rumah penyelenggaraan ajang balap internasional Formula E seri ke-9 musim ini pada 4 Juni mendatang.
Bahkan pemasangan tempat duduk, pembangunan grandstand serta VIP lounge dan sebagainya masih dilakukan 17 hari menjelang digelarnya acara.
Karena ini adalah temporary circuit, street circuit, ada tahapan-tahapan.
Kalau yang berbentuk temporary structure ini kita masih punya waktu sampai akhir bulan.
Hanya VP Infrastruktur dan GAOC Jakarta E-Prix Irawan.
Sucahyono belum bisa memprediksi kapan persisnya pembangunan sirkuit Formula E ini bisa diselesaikan seutuhnya.
Bahkan dalam waktu yang tersisa sekitar 2 pekan lagi.
Sementara itu, Managing Director Formula E Jakarta Gunung Kartiko mengklaim saat ini dari 4 kategori tiket yang dijual,
Kategori VIP yang dibanderol 10 juta rupiah sudah laku terjual secara online.
Jumlah kursi untuk VIP itu 1050, itu sudah sold out semua.
Masih bergerak terus gitu ya.
Kemudian yang festival itu yang di Ancol 40.000 target kita.
Untuk di dalam ini sekitar 7.000 itu sudah 15.
Sirkuit Formula E juga akan mendapat suplai listrik dengan daya 7 MV
Dengan anggaran mencapai 7 miliar rupiah dari PLN.
Bernama resmi Jakarta International E-Prix Circuit.
Area ini memiliki total panjang lintasan 2,4 km.
Dengan lebar 12 hingga 24 meter dan 18 tikungan.
Nantinya akan ada
Dua pembalap dari 11 tim yang berpartisipasi dalam kejuaraan internasional.
Yang tahun ini memasuki musim ke-8.
sejak pertama kali digelar pada musim dua ribu empat belas dua ribu lima belas
Memang belum bisa dipastikan kapan sirkuit sepanjang 2,4 km ini bisa rampung.
Tapi pihak panitia berharap beberapa hari sebelum penyelenggaraan.
Tim-tim balap dan juga ofisial bisa segera memasuki kawasan sirkuit.
Dan jangan lupa, diharapkan pemerintah
Baik itu pusat dan juga daerah bisa saling bersinergi.
Untuk melancarkan jalannya balap internasional ini.
Karena bukan main-main.
FIA sendiri sudah mengontrak Indonesia, khususnya Jakarta.
Untuk menjadi tuan rumah balap Formula E selama 3 musim berturut-turut.
Albi Pratama, Andika Suramanto, Jakarta.